Kepolisian akan segera menerapkan syarat baru pembuatan surat izin mengemudi bagi masyarakat.
Ini dilakukan karena masih banyak pemilik SIM yang belum mahir mengemudikan kendaraan hingga berujung kecelakaan di jalan raya.
Korps Lalu Lintas Kepolisian Negara Republik Indonesia menerbitkan aturan baru mengenai pembuatan surat izin mengemudi.
Pemohon wajib melampirkan fotokopi sertifikat pendidikan dan pelatihan mengemudi.
Pengemudi juga wajib terdaftar sebagai peserta jaminan kesehatan nasional yang disediakan BPJS Kesehatan.
Berdasarkan analisa dan evaluasi, Korlantas mencatat korelasi besar antara pelanggaran dan perilaku berkendara terhadap tingginya angka kecelakaan di jalan raya.
Ironisnya, hal itu terjadi walaupun pengemudi telah memiliki SIM.
Informasi mengenai keabsahan sertifikat tanda bukti lulus pendidikan dan pelatihan mengemudi yang dimiliki pemohon SIM.
Dapat langsung terhubung secara real time ke basis data SIM Korlantas Polri.